Boleh aja, kapan?
Hari ini, tapi saya ada keperluan dulu.
Ya udah, kabarin aja. Saya sih kapan aja bisa, masih pengangguran.
Kamu suka sama dia?
Kalau kamu beneran suka sama Junaidi, aku bingung.
Apanya yang bikin kamu suka?
Tapi itu dulu, udah lama.
Ya udah, nggak apa-apa. Yang penting sekarang udah enggak.
Saya percaya, gak usah sumpah.
Aku mau ngasih foto-foto kerudung sama baju aku.
Oh gitu, udah aku bawa pakai flashdisk. Ya udah, nanti aku emailin aja.
Di jalan, baru pulang kuliah.
Kamu sibuk gak?
Mau ketemu aja.
Di tempat yang kemarin aja.
Boleh, jam berapa?
Sebentar lagi saya berangkat.
Kamu masih bisnis sama Dija?
Tadinya udah enggak, saya sibuk bisnis yang lain.
Saya bantu jualin produknya Diza.
Sekarang saya mau ketemu Diza. Mau ikut?
Ya udah, ikut ketemu Diza dulu aja. Habis itu kita urus Rosa.
Gak janjian sama Junaidi lagi?
Kalau ketemu sama Junaidi, mau ikut lagi?
Kalau diajak sama Junaedi.
Ah, suka pura-pura gak ngerti aja.
Selain kamu, ada teman saya yang udah berhenti jadi copet.
Ada. Kamu juga kenal sama dia.
Yang jualan bajigur?
Kamu suka ya sama dia?
Beneran dia belum punya istri?
Iya, beneran dia sebenarnya masih muda.
Tampangnya aja kayak bapak-bapak.
Bukan kayak bapak-bapak, dewasa.
Menurut aku sih kayak bapak-bapak.
Gimana kalau kita minta bantuan Junaidi?
Minta bantuan gimana?
Kita ketemuan aja dulu, kita bahas.
Siapa tahu ada ide buat bantu Rosa dari cengkraman Saeb.
Bukan cuma Rosa, tapi juga yang lain.
Aku coba telepon ya.
Boleh aja, kapan?
Saya ada keperluan dulu.
Yaudah, kabarin aja.
Saya sih kapan aja bisa, masih pengangguran.
Kamu suka sama dia?
Kalau kamu beneran suka sama Junaidi, aku bingung.
Apanya yang bikin kamu suka?
Kamu lihat apa?
Cuma mau tahu posisinya.
Sekarang udah ada di atas kepala kita.
Itu artinya udah tengah hari.
Kalau sudah tengah hari memangnya kenapa?
Sudah waktunya makan siang.
Iya, saya tahu, tapi kita belum punya uang.
Enggak, cuma mau ngambil flashdisk aja.
Assalamualaikum.
Salam. Kak Ubed ikut? Iya.
Jatuh, duduk. Gak boleh.
Laptop? Enggak. Buat
Apa? Mindahin.
Foto ke flash disk. Aduh, saya.
Saya pulang dulu deh, ambil laptop.
Gak usah, flashdisknya aja dibawa.
Tapi nanti dikembaliin.
Kak Ubed apa kabar?
Katanya sekarang punya pacar ya?
Kamu mah suka comel ah.
Dia sudah gak tahan mau pipis.
Tapi sletingnya macet.
Sama seperti lalu lintas di beberapa ruas kota Bandung.
Terutama pada
Dia bilang mau balik lagi setelah ganti celana.
Gak kamu suruh balik lagi?
Kamu jangan lama-lama di depan saya.
Cepat pergi lagi.
Sendiri aja bersolo karir.
Udah serius pacarannya?
Kalau dia.
Nggak tahu.
kau beda udah mau gak jalan
kau beda udah mau gak jalan
Hmm, iya.
Semoga niat Kak Ubed terkabul.
Kita harus pergi.
Gak minum dulu?
Enggak, ada urusan lain.
Yaudah tuh kalau gitu mah.
Kamu sebenarnya sama Rosa masih PDKT atau udah jadian?
Kalau saya jawab enggak, gengsi atuh.
Kayaknya kita pernah ketemu dia.
Di dompetnya ada uang nggak ya?
Pasti ada, cuman berapanya saya nggak tahu.
Hpnya bagus nggak ya?
Nggak tahu, udah saya belum lihat.
Penampilannya sih oke.
Jangan tertipu sama penampilan.
Jadi gimana? Kita todong jangan?
Kamu kenal sama dia?
Enggak, cuma perasaan pernah ketemu.
Kenapa kamu senyum sama dia?
Dia ngajak senyum duluan.
Terus sekarang gimana?
Jadi mau kita todong nggak?
Terserah kamu aja.
Orangnya udah jauh.
Iya, rumah anak jeng minantuna Om Boy.
Ya, maksud orang Pak Mustafa.
Kenapa dipanggil Om Boy?
Dari Pak Mustafa ke Om Boy kan jauh.
Urang ge teu nyaho kenapa Pak Mustafa belakangan ini lebih suka dipanggil dengan nama Om Boy.
Urang rek ketemu jeng minantuna.
Babaturan mitoha Akang.
Pak Mustafa alias Om Boy.
Ada apa? Pak Lamhot mau ketemu saya.
Akang butuh pekerjaan.
Orang merasa tak enak di lidah.
Kalau cuma menyebut nama, lebih enak menyebut Akang.
Kita kan orang Sunda.
Memangnya Bapak orang Sunda?
Tetapi asal dari Batak.
Orang mau menawarkan pekerjaan.
Saya nggak jadi gabung sama Saeb karena nggak setuju dengan peraturan Saeb.
Tapi yang bikin saya mantep buat nggak jadi copet lagi itu juga Rosa.
Udah sempet mikirin kerjaan lain.
Tapi masalahnya sekarang Rosa balik lagi sama Saeb.
Sekarang sudah tidak kan?
Semua orang punya masa lalu.
Saya pernah di penjara.
Sekarang sudah keluar kan?
Tapi di jidat saya seperti ada tulisan penjahat.
Saya sudah keluar dari penjara.
Tapi ditolak masyarakat.
Orang tidak menolak.
Orang justru mengajak.
Karena Akang butuh pekerjaan.
Dan bilang tidak mau lagi bekerja jadi supir angkot.
Memangnya gak ada orang lain yang mau jadi supir angkot?
Kalau Akang tak mau.
Orang tidak memaksa.
Kalau mau, datanglah ke rumah orang.
Paling lambat besok.
Atau kesempatan Akang akan hilang.
Mau ngebujuk Saeb.
Itu nggak mungkin.
Kita tahu Saeb kepala batu.
Apa kita perlu pakai kekerasan?
Kalau pakai kekerasan, saya nggak ikut.
Kalau dengan kekerasan.
Belum tentu kita bisa ngeberesin masalah lama.
Terus nanti malah bisa muncul masalah baru.
Menurut saya Fadli betul.
Terus kita harus gimana?
Sampai jumpa.